Kita ke informasi berbeda.
Kementerian Ketenagakerjaan kembali mengimbau agar peringatan Hari Buruh atau May Day pada 1 Mei nanti berlangsung kondusif.
Kalangan pengusaha pun bisa bersama.
Pekerja merayakan dengan berbagai kegiatan.
Tidak ada larangan berdemo sepanjang pekerja menyampaikan aspirasi dengan tertib.
Kementerian Ketenagakerjaan tahun ini kembali mengusung tema May Day is Fun Day.
Menyongsong tanggal 1 Mei nanti, beragam kegiatan seperti jalan santai, festival musik, dan forum diskusi digelar.
Selain itu, Kementerian Ketenagakerjaan juga mengajak Asosiasi Pengusaha Indonesia memfasilitasi pekerjanya yang ingin merayakan May Day.
Tentu kita senang dengan semua inisiatif, baik inisiatif dari misalnya dunia usaha yang juga memfasilitasi perayaan May Day kepada para pekerjanya.
Kita juga menghormati inisiatif misalnya dari teman-teman serikat pekerja yang bikin perayaan May Day macam-macam.
Termasuk yang demo juga nggak masalah, selama tertib dan memenuhi aturan.
Jelang Hari Buruh, isu-isu yang akan disuarakan buruh pada perayaan 1 Mei sudah bermunculan.
Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo melihat isu yang diusung pekerja pada May Day tahun ini tidak relevan lagi dengan kondisi terkini.
Asosiasi Pengusaha Indonesia siap mendengarkan aspirasi.
Para pekerja pada peringatan May Day 2018.
Apindo perlu melihat apakah aspirasinya masih relevan dengan kondisi terkini dan realistis untuk dipenuhi.
Ketua Apindo Haryadi Sukamdani menilai isu-isu yang masih berkutat seputar outsourcing, kemudian juga masalah upah murah dan PP nomor 78 tahun 2015.
Tentang pengupahan tidak menjawab kenyataan yang ada di lapangan.
Menurut saya tuntutannya agak ketinggalan ya.
Dengan kondisi yang ada.
Ya contohnya hari-hari ini kan kita sudah menghadapi pergerakan ekonomi digital.
Kita sama-sama tahu bahwa terjadi pengurangan pekerja dalam jumlah yang masif di seluruh dunia.
Nah, kalau tuntutannya masih seperti itu, menurut saya tidak menjawab tantangan yang ada ke depan.
Tantangan dunia sekarang ini sudah berubah kan seiring dengan munculnya revolusi industri 4.0.
Kemudian digitalisasi di berbagai sektor, disrupsi ekonomi, dan lain sebagainya.
Nah, tentu ini harus apa?
Jadi pertimbangan bagaimana strategi dan metode perjuangan buruh ke depan, termasuk isu-isu yang dipilih.
Nah, buat saya momentum May Day ini perlu juga dijadikan sebagai momentum untuk melakukan refleksi.